Tahun Mami kali ini Papi nggak beliin Mami baju baru, Mami bakal kabur lagi. Papi ikut ya. Aja. Nih, ya.
Sayang sekali saudara-saudara. Pertandingan.

Perempuan-perempuanan pasti pada.

Awas lu. Nih begini nih, lihat.
Iya, begini nih. Jangan bokong lo angkat tuyul. Goyang, goyang.

Om dicerai sama Juleha gara-gara nggak ngasilin duit. Iya, jangan gitu dong, Om. Enak aja. Om Anwar kan.
Mukanya udah muka.

no way kamu enak aja langsung keluar
Kamu, Om kawinin.
Tuh cewek dua-duanya sekaligus. Kenapa?
Sikat aja dulu.

Dodoski. Iya. Kenapa Dodoski? Nih, Mrs. Lisa telepon. Kok bisa ya? Kok bisa ya? Dia penasaran. Katanya dia telepon tadi kok dimatiin.
waduh berarti cuma gue doang yang akan bilang sorry mah fren
Udah deh, selamat jalan. Aku kan udah bilang, ah kamu tuh gimana sih? Kamu jangan

Lagi karena Gue yang nelpon.
Berarti? Iya, dia nggak mau ngomong kayak gini nih. Teleponnya kan dimatiin. Ayang tuh ya. Jangan, yang. Aduh, yang sakit ya.

tapi sebelum itu aku harus kasih pelajaran dulu sama mereka
2 bulan. Tante, Tante bantuin saya dong. Kan saya udah nganggep Tante tuh.
Sewa. Oke deh. Saya akan keluar besok pagi, Om. Om sama Tante jangan pernah ngerasa kehilangan saya. Om merasa kehilangan, Om? Enggak tuh. Boro-boro. Waduh. Berarti cuma gua doang yang ngerasa kehilangan. Sorry.
Harus kasih pelajaran dulu sama mereka.